Sama bapak-bapak di sana. Siapa dia? Apa? Jadi tadi Mama lihat aku bicara dengan orang itu tadi. Enggak, aku nggak boleh biarkan Mama ketemu.

Biar gimana pun juga kan dia kan pernah nyelakain.
Kamu kan? Aku takutnya kamu diapa-apain aja. Kamu nggak diapa-apain kan? Ya, aku nggak nyangka kamu peduli banget ya sama aku.
Ya bukannya gitu juga.
Aku nggak suka aja kalau misalnya supir aku diapa-apain.
Kamu ngerti kan kalau zaman sekarang tuh susah nyari supir.
Ayo kita cari mama sekarang.
Eh, biar aku aja yang bawa.
Aku mau ngebut.
Jadi aku aja yang bawa.
Kamu nggak bisa ngebut kan?
Ya, tapi aku nggak mau gaji buta dong.
Yang bilang kamu makan gaji buta siapa, Mira?
Kamu juga punya tugas kok.
Tugas kamu ya jagain mobil aku.
Itu laki-laki yang kemarin kita samperin sekarang.
Kok malah jangan sih?
Dia bisa tahu kalau itu papa.
Kamu di sini aja.
Jagain mobil aku.
Biar aku aja yang ke sana.
Pak, tadi malam aku nggak bisa tidur sama sekali, Pak.
Alamat papa juga nggak tahu.
Nomor telepon papa nggak tahu.
Maafkan Papa, Rizky.
Kemarin tuh papa begitu panik.
Sehingga Papa langsung membawa Mama ke dokter kenalan Papa.
Sekarang mama kamu ada di rumah papa.
Kok Papa nggak bawa ke rumah sakit sih, Pa?
Kemarin aku lihat kondisi mama itu parah banget loh, Pa.
Papa sudah coba, Rizky.
Papa sudah coba ke rumah sakit, tapi semuanya penuh.
Tapi atas persetujuan dari dokter kenalan papa itu.
Mama kamu sudah diobati dan sekarang bisa dibawa ke rumah papa.
Karena dokter itu selalu memantau perkembangan mama kamu. Ya.
Pa, aku harus lihat kondisi mama, Pa.
Alamat Papa di mana sih, Pak?
Papa lupa kamu belum tahu rumah Papa.
Kita ketemu di sana aja karena Papa harus beli obat untuk Mama ya.
Aku langsung ke sana sekarang ya.
Iya, dia kasih alamat.
Mama lama banget ya belanjanya.
Akhirnya Papa bisa ketemu kamu di sini.
Tolong jangan panggil diri om papa terhadap saya.
Karena saya ini bukan anaknya Om.
Itu Mas Ihsan.
Yang sedang bicara dengan Zaira itu Mas Ihsan.
Saya harus pergi.
Kok sekarang nggak ada?
Jadi tadi Mama lihat aku bicara dengan.
Dengan orang itu tadi.
Enggak, aku nggak boleh biarkan mama ketemu sama dia.
Orang itu yang udah bikin hubungan papa sama mama memburuk.
Lagi pula orang itu kan bukan ayah aku.
Hasil tes DNA aku kan udah membuktikan kalau aku ini anaknya papa.
Mama mau ketemu sama dia.
Dia itu bukan siapa-siapa, Ma.
Ini cuma orang lewat aja.
Terus tadi dia sempat tanyain jalan ke Zahira.
Kalau nggak salah tadi dia juga nyebut namanya deh, Ma.
Apa aku cuma salah lihat?
Tadi aku kan memang tidak melihat jelas.
Lagi pula, sebenarnya untuk apa aku mencari Mas Isan lagi?
Dia kan sudah meninggal.
Aku dan Mas Ihsan.
Nanti Zaira malah sedih dan menyangka aku memang ada hubungan dengan Mas Ihsan setelah menikah dengan Mas Prabu.
Pak, ini mama keadaannya gimana, Pak?
Biar dokter yang menjelaskannya, Rizky.
Ibu Leni menderita luka bakar yang sangat parah di sekujur tubuhnya.
Sekarang ini Ibu Leni belum sadarkan diri.
Tapi dia harus segera melakukan operasi plastik.
Dan saya sudah menghubungi rumah sakit yang bisa menangani kasus seperti Bu Leni ini.
Bisa melakukan operasi plastik terbaik di Singapura.
Kalau gitu kita bawa aja secepatnya ke sana ya, Pak.
Izinkan Papa yang merawat mama kamu ya.
Izinkan Papa yang menemani mama kamu dan menjaga.
Papa begitu merasa bersalah.
Pada saat itu, Papa sebetulnya datang untuk meminta maaf atas kesalahan Papa meninggalkan kamu dan mama kamu selama ini.
Tapi yang Papa temukan,
Mama kamu terjebak dalam kebakaran.
Dan Bapak mencoba untuk menolongnya, Rizky.
Karena kebakaran ini.
Papa nggak sempat.
Lagi untuk meminta maaf.
Jadi Papa merasa sangat bersalah, Rizky.
Jadi Papa mohon.
Tolong izinkan Papa untuk merawat mama kamu untuk menebus rasa bersalah Papa selama ini.
Dan juga supaya mama kamu nggak marah lagi sama papa.
Jadi dia tidak akan melarang kita untuk ketemu lagi ya, Rizky ya.
Iya, Pak. Aku ngerti, tapi aku juga peduli banget sama Mama, Pak.
Jadi aku harus ikut, Pa.
Papa pikir nggak perlu, Rizky.
Papa pikir Mama lebih menginginkan kamu di sini.
Untuk menangani pekerjaan yang dia tinggalkan.
Ya, kamu tahu sendiri mama itu begitu.
Begitu concern pada kerjaannya.
Jadi Papa takut dia akan marah kalau tahu pekerjaannya tidak yang ngurus di sini.
Dia marah, dia stres, dia makin susah untuk sembuh.
Tolong beri Papa kesempatan ya untuk merawat mama kamu.
Ya udah deh, Pa. Tapi aku titip mama ya, Pa.
Papa nggak usah khawatir. Aku akan siapin semuanya buat keberangkatan mama sama papa.
Terima kasih, Rizky. Terima kasih, Rizky.
Boleh Papa peluk sekali lagi?
Papa kangen sama kamu.
Ma, mudah-mudahan Allah memberikan kesembuhan untuk Mama ya.
Menyesal meninggalkan kita dan mau merawat mama dan mengurus.